Pencapaian timnas sepak bola ke final Piala AFF 2020 dinilai mengejutkan karena sebagian besar pemain adalah pemain yang berusia muda, rata-rata usia pemain 23 tahun kurang lebih.
Nah, Indonesia kita juga dianggap sebagai underdog dalam turnamen kali ini, namun bisa menjadi juara grup dan melaju ke partai puncak meski dihabisi 4 gol tanpa balas oleh Thailand.
Di leg pertama malam hari kemarin muncul harapan besar tentunya terhadap perkembangan timnas yang dibesut oleh coach atau pelatih Shin Tae-yong tersebut.
Untuk pembahasnya sudah bergabung bersama kami pelatih Timnas Indonesia 2012 hingga 2013 Neil Maizar dan juga pelatih sepak bola sekaligus penggagas Filanesia ada Coach Timo Scheunemann.
Selamat malam Coach Neil dan juga Coach Timo, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik.
Selamat malam, terima kasih.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami. Saya mau review dulu, saya mau minta tanggapan dari Coach Neil terlebih dahulu.
Melihat apa yang terjadi tadi malam, kalau kata pelatih Shin Tae-yong bahwa apa yang terjadi ini dengan timnas karena demam panggung.
Anda melihat evaluasinya bagaimana? Apakah betul kita mengalami demam panggung sehingga hasilnya 4-0 itu tadi kalah telak?
Iya, kalau menurut saya memang ini di luar.
Di luar perkiraan ya.
Saya memperkirakan anak-anak muda ini bisa bertanding dengan Spartan ya, dengan motivasi tinggi, dengan kepercayaan diri.
Tapi memang Thailand memang dia lebih matang dengan kita, dia punya pengalaman lebih bagus daripada kita dan dia pemain pemain senior semua.
Sehingga dia tahu cara untuk mematikan timnas anak-anak muda Indonesia nih.
Di babak pertama itu baru start dia udah mempressure daerah pertahanan kita.
Sehingga pemain kita tidak bisa melakukan apa-apa.
Di satu menit aja Thailand hampir cetak gol.
Akhirnya terjadi gol pertama di menit kedua.
Nah, ini yang membuat anak-anak muda ini menjadi sulit untuk keluar dari tekanan Thailand.
Karena Thailand pressure di pertahanan kita dan tidak memberi ruang kepada anak-anak muda ini untuk melakukan serang balik dan build up serangan.
Tapi yang harus kita sadari bahwa adalah.
Harus bangga juga dengan anak muda.
Kita nggak boleh menyalahkan mereka.
Karena ini proses untuk membuat tim seperti Thailand ini proses 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun baru matang.
Anak-anak ini baru berkumpul sekitar 1 tahun, 2 tahun.
Sedangkan Thailand udah mempunyai 2 sampai 3 tahun dia berkumpul dan punya cap-nya lebih tinggi.
Ada 30, ada 40 di tim nasional.
Dan saya berharap tim ini tetap kita banggakan, kita pertahankan.
Dan Shin Tae-yong harus mengevaluasi di pertandingan kedua supaya bisa memperbaiki kesalahan-kesalahan yang terjadi di pertandingan pertama.
Sehingga di pertandingan kedua nanti kita lebih gagah dan lebih percaya diri.
Dan kalau bisa kita lebih hebat dari pertandingan pertama.
Dengan apa yang pencapaian yang dicapai oleh timnas kita, banyak juga yang mengapresiasi bagaimana kemampuan mereka, ya kan, dan lain sebagainya.
Kalau Coach Neil sendiri melihat kedalaman skuad timnas ini, apakah kemampuannya sudah merata di pemain pelapis yang ada di atau yang berlaga di AFF ini, Coach?
Ya, untuk pemain tim nasionalnya sebenarnya skuad kedalamannya sudah cukup bagus ya.
Karena masih dia tahan.
Elkan nggak bisa nggak dimainkan.
Kadang Evan Dimas nggak dimainkan.
Kadang Egy juga tidak dimainkan.
Dan mereka punya.
Talenta-talenta yang bagus.
Punya apa nama di usia mereka mungkin dia terhebat.
Tapi kalau AFF kan bukan tim yang seusia mereka.
Tim AFF adalah tim nasional yang terbaik dari yang baik yang bermain.
Nah, yang masalahnya buat mereka ini adalah mereka menghadapi tim yang lebih matang, yang liga di Asia yang terbaik saat ini.
Jadi kita harus memberikan waktu buat Shin.

Bagaimana dia meramu, memberikan taktikal strategi.
bagaimana dia meramu memberikan taktikal strategi ke depan ini
Berbicara mengenai usia, saya akan pindah ke Coach Timo.
Saya akan minta tanggapannya.
Apa yang atau para pemain yang berlaga ini kan rata rata usianya masih sangat sangat muda ya.
Kurang lebih rata-rata 23 tahun, Coach Timo.
Tapi kita patut apresiasi mereka berlaga sangat apik bahkan bisa menembus final.
Apakah Coach Timo juga melihat bahwa ini sebuah kemajuan?
Di proses pembibitan di tingkat sekolah sepak bola atau SSB atau mungkin belum?

Kalau ditarik ke sana ya.
Karena menurut saya kalau apa yang dilakukan Shin Tae-yong ini membenahi rumahnya ya.
Tapi fondasinya itu tentu berbeda.
Kalau kita berbicara fondasi ya kita berbicara akademinya nggak boleh buka.
akademinya harus setahun penuh
Akademinya harus setahun penuh.
Dan kalau misalnya klub-klub Liga 1, Liga 2 punya SSB itu oke, bagus, tapi tetap harus punya akademi.
Bedanya apa? SSB berbayar.
Kalau akademi full tidak berbayar seperti itu.
Jadi itu yang masih harus dibenahi sehingga apa namanya kita bisa mendapatkan talenta-talenta yang luar biasa.
Termasuk di akademinya itu harus ada scout profesional gitu.
Sehingga daerah-daerah terpencil pun bisa
Cari pemain-pemain yang jago-jago itu gitu.
Kemudian ditempa.
Jadi ditempanya pun nggak bisa buka tutup seperti sekarang.
Kalau kita lihat sekarang sudah ada IPA 16-18, itu bagus.
Tapi tidak boleh masih buka tutup seperti sekarang gitu.
Jadi kualitas pelatih menurut saya harus selalu dibenahi.
Kalau kita berbicara jangka panjang ya.
Kemudian akademinya itu sendiri harus dibuat profesional, tidak boleh buka tutup.
Termasuk akademinya harus bisa mendapatkan.
Dana itu bisa dari SSB SSB yang dijadikan komunitas oleh mereka seperti itu.
Jadi dapat duitnya bukan dari murid pemain, tapi dari SSB.
Sekaligus bisa menaungi mereka, memberikan mereka kurikulum, memberikan mereka marketing strategy dan sebagainya.
Sehingga terjadi win-win gitu.
Intinya akademi harus diseriusi.
Dan itu termasuk adanya scout profesional seperti itu.
Kemudian ya kalau menurut saya setiap daerah ya, karena kompetisi itu begitu penting.
Setiap daerah harus melakukan kompetisi.
Jadi itu yang saya lihat akademi harus diseriusi.
Kemudian kompetisi di setiap daerah itu harus berjalan.
Bahkan kalau saya sedikit apa namanya revolusioner ya.
Kalau memang tidak melakukan sesuatu di daerah, ya tidak punya voting right.
Jadi untuk memaksa yang di daerah untuk melakukan kompetisi berjenjang seperti itu.
Tapi kalau kita lihat AFF saat ini, ya Sintayong harus melakukan yang terbaik dengan apa yang dia miliki.
Dan itu saya lihat sudah dilakukan.
Termasuk dalam hal fisik, termasuk dalam hal mental.
Pemain-pemain yang saya lihat ini tidak apa ya, terkesan tidak sombong seperti itu.
Itu semua positif sekali.
Tapi Shin Tae-yong tentu saja makanya perlu dikasih waktu.
Karena perlu waktu untuk mengenal pemain-pemain kita, yang baik siapa, yang punya kedisiplinan tinggi siapa.
Termasuk bisa menganalisa tim ini bisa diapakan secara taktis gitu.
Karena kalau kita lihat pertandingan kemarin, pergantiannya saya nggak setuju gitu.
Nah, itu butuh waktu untuk seorang Shin Tae-yong melihat, menganalisa dirinya sendiri juga gitu.
Kalau Kambuaya dikeluarkan.
Akan terjadi apa gitu.
Artinya selain kualitas pelatih tadi mungkin catatan dari Coach Timo adalah pemerataan pembibitan.
Kemudian juga kompetisi usia dini yang harus kita genjot atau harus kita kejar begitu ya Coach ya?
Ya, jadi kalau saya ditanya apakah PSSI serius,
Saya ingin sekali PSSI serius.
Tapi tandanya itu, apakah kompetisi di daerah-daerah berjalan?
Dan apakah akademi Liga 1, Liga 2 itu berjalan dengan betul-betul.
Itu menurut saya ngelihatnya dari situ aja deh gitu.
Saya akan kembali ke Coach Neil.
Kita melihat atau sedikit mereview lah apa yang terjadi tadi malam.
Yang mungkin lagi-lagi bikin satu Indonesia senam jantung ya.
Kalau kita bandingkan dengan kualitas permainan Thailand mungkin pada saat 2012 yang lalu.
Apa yang Coach Neil lihat gitu?
Apa mungkin yang harus diwaspadai?
Thailand itu kalah di final itu sama Singapura.
YPLF ya.
Sedangkan Singapura lawan Indonesia kita menang 1-0 lawan Singapura ketika itu.
Tapi kita gagal masuk ke semifinal.
Saya pikir yang membuat Thailand matang itu adalah kompetisi dia itu sekarang lebih bagus.
Tertata dengan rapi dan profesional.
Mulai dari Youth Development Academy-nya, mulai dari stadionnya, mulai dari manajemennya.
Dan bahkan untuk saat ini, kalau saya pikir liga yang terbaik untuk di Asia ini termasuk Liga Thailand.
Jadi dan juga beberapa pemain dia itu berlaga di luar negeri.
Nah, ya bermain di luar negeri.
Nah, ini yang membuat Thailand pemain-pemainnya itu.
Lebih matang.
Dan mereka-mereka yang bermain di luar negeri.
Ketika dipanggil tim nasional, bisa mentransfer knowledge-nya ke teman-teman.
Dan sama sekarang Indonesia sebenarnya sudah bagus ya.
Seperti Egy main di Slovakia, Witan Sulaiman main di Eropa juga, dan Asnawi main di Korea.
Itu sudah bagus.
Nah, ini kalau anak-anak muda ini seperti yang dilakukan Thailand ini, 2, 3, 4 tahun saya pikir mereka mungkin akan lebih dari Thailand.
Nah, ini yang harus kita pertahankan. Itu.
Oke, kalau saya pinjam katanya Egy Maulana di Instagramnya, tinggal satu shot lagi.
Tinggal satu leg lagi, tidak peduli hasil akhirnya akan seperti apa.
Tapi yang jelas ada kita mengharapkan ada perubahan ya besok.
Walaupun hasilnya mungkin ya nggak tahu besok akan menjadi seperti apa.
Tapi apa yang harus diperbaiki di leg kedua ini menurut Coach Neil?
Ya, yang pertama tentu.

Karena 4 gol ini kan kesalahan mereka dalam mengorganisasi pertahanan, ya.
Gol pertama, gol kedua, gol ketiga.
Pemain Thailand begitu free, tidak pernah dijaga.
Gol pertama Kapten Ceratix hanya satu sentuhan dia gol.
Gol kedua juga begitu, satu sentuhan.
Gol ketiga yang cuma yang datang cuma dua sentuhan ya.
Tapi yang terakhir baru ada.
Jadi kalau menurut saya organisasi pertahanan di daerah PSSI ini harus dibenahi.
Sehingga ketika melawan Thailand di putaran kedua,
Hal-hal yang signifikan di dalam pertahanan tidak terjaga.
Yang kedua juga diperbaiki bagaimana finishing touch di depan gawang.
Irfan Jaya sebenarnya kalau lebih matang dia akan bisa mencetak gol.
Dewangga juga ketika ada, kalau kematangan yang lebih bagus lagi, dia bisa gol.
Artinya peluang kita untuk
Balas kekalahan sebenarnya di waktu leg pertama ada.
Cuma kita nggak punya keberuntungan atau finishing touch kita kurang bagus.
Yang ketiga, saya pikir kalau Shin Tae-yong kan pelatih yang punya pengalaman yang sangat internasional.
Dia pegang Korea Selatan di Piala Dunia 2018 dan bisa mengalahkan Jerman 2-0.
Mudah-mudahan taktikal strategi bagaimana memotivasi anak-anak muda ini bisa lebih bagus.
Yang ditularkan ke dalam taktikal strategi sesuai dengan evaluasi yang Shin Tae-yong lakukan.
Iya, dengan kita harapkan juga kualitas permainan besok di leg 2 juga lebih baik dibandingkan dengan yang kemarin ya di leg pertama ya.
Berbicara mengenai kualitas, saya akan ke Coach Timo.
Kualitas liga kita ya.
Kalau problemnya pemain yang punya prestasi di usia dini, tapi ketika dia main di level atau tingkat senior.
Misalnya di klub punya kecenderungan ini menurun.
Nah, catatan dari Coach Timo sebenarnya bagaimana sih kualitas liga kita, Coach? Iya.
Jadi kekuatan sebuah negara itu pasti didasari fondasinya itu liganya ya.
Tapi liganya itu cuman apa, surface ya.
Kalau dilihat lebih mendalam ya kualitas pembinaan usia mudanya.
Karena dari situ didapatkan bibitnya yang kemudian masuk ke liga.
Kemudian ditempa di liga.
Kalau kita bicara di liga sudah bagus.
Sudah banyak sekali pelatih sekarang yang berani memainkan pemain-pemain muda, itu catatan positif.
Kemudian apa namanya, ada pemain-pemain yang lewat Garuda Select dan kemudian bisa langsung dipakai seperti itu ya.
Jadi sudah ada keberanian untuk memainkan pemain muda.
Waktu saya bermain dulu itu masih pemain umur 24, masih dianggap terlalu muda gitu ya.
Sekarang itu sudah positif.
Tapi intinya
Kita masih kekurangan apa ya, kemampuan dari segi tactical dan sebagainya, juga technical.
Karena apa? Tidak dibina di kompetisi sejak usia dini gitu.
Jadi kalau kemarin Shin Tae-yong mengatakan Thailand bermain dengan begitu sempurna.
Itu bukan hanya teknisnya ya, tapi juga taktikalnya.
Contohnya menit pertama mereka gempur.
Saya bilang ini dia pasti akan mundur babak kedua.
Biarkan Indonesia menyerang.
Betul Indonesia menyerang, dia ambil kesempatan untuk kemudian serangan balik gitu ya.
Kalau kita lihat kemarin, sepak bola itu kan 90 menit dibagi dua half ya.
Sehingga akhirnya sering terjadi dua pertandingan, bukan satu pertandingan.
Dan saya melihat kemarin itu dua pertandingan.
Babak pertama, wah mantap banget.
Walaupun kita ketinggalan.
Tapi saya rasa udah bagus banget gitu.
Karena memang kita tahu Thailand di atas kita dan sebagainya.
Tapi dari segi taktikal kita nggak terpancing.
Pada saat kita mendapatkan bola kita lebih tenang daripada saat melawan Vietnam ya.
Kita menggunakan kekuatan kita, yaitu saat ini tidak pelak adalah serangan balik gitu ya.
Itu sudah dilakukan dengan sangat baik.
Tapi sayang sekali di babak kedua kita terpancing untuk maju.
Sehingga kemudian memudahkan Thailand.
Apalagi kalau menurut saya dengan adanya Eri Irianto dan Kambuaya keluar.
Waduh, jantungnya kita di tengah kemarin itu bikin saya deg-degan.
Setelah Kambuaya keluar tuh membuat saya deg-degan seperti itu.
Tapi intinya mereka itu perfect karena apa?
Taktikalnya bagus, teknikalnya bagus.
Dan itu ditempa nggak bisa.
Sepak bola itu nggak bisa 1-2 tahun gitu.
Harus ditempa dari kecil seperti itu.
Oke, dengan modal good technical dan juga good tactical ini, tentunya itu bisa menjadi apa ya?
Bekal ya ke depannya ya.
Oke, terakhir saya ke Coach Neil.
2 hari lagi, tanggal 1, hari Sabtu kita akan menghadapi leg 2.
Prediksi Anda seperti apa, Coach?
Ini memang sangat susah-susah mudah ini.
Kalau misalnya kita kalau menang 5-0 nggak mungkin.
Ya, atau mengalahkan kita juara kayak Barcelona itu nggak mungkin.
Tapi buat saya kalau misalnya kita bisa menang 1-0, bahkan bisa menahan Thailand.
Saya pikir itu udah prestasi yang luar biasa.
Tapi yang penting buat saya secara pribadi.
Bagaimana tim nasional ini memperlihatkan anak-anak muda ini tidak menyerah sama sekali.
Dan dia punya potensi untuk mengalahkan Thailand di putaran kedua dengan kompetensi yang dia punya.
Dengan taktikal Shin Tae-yong yang punya.
Coba perlihatkan ke kita, ke anak-anak bangsa ini, ke negara ini.
Supaya dia melakukan sesuatu yang terbaik buat bangsa dan negara.
Sehingga kita bangga, tetap bangga dengan tim nasional yang berlaga besok di final hari Sabtu.
Oke, kita akan lihat seperti apa permainan di hari Sabtu.
Apakah membuat kita senam jantung lagi?
Tapi apa pun itu, kita mengharapkan perubahan yang terbaik tentunya.
Tapi kalau tadi Coach Timo bilang nggak ada yang instan.
ya jadi kita lihat
Jadi semua harus bersabar.
Tapi apa yang kita lihat dengan adanya strategi kemudian permainan teknis yang baik.
Itu bisa menjadi modal kita ya.
Artinya ada harapan besar yang baik ke depannya.
Terima kasih, selamat malam untuk Coach Timo dan juga Coach Nils.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.